Seorang pria paruh baya yang hendak menjemput anaknya di salah satu minimarket di Komplek Puri Kartika Lama, Kota Tangerang tersengat listrik pada Sabtu sore.
Korban berinisial ES kemudian dievakuasi warga dan dilarikan ke rumah sakit, namun meninggal dunia saat menjalani perawatan intensif.
Menurut keterangan polisi, korban yang saat itu mengendarai sepeda motor tiba-tiba terjatuh saat melintasi genangan air.
Menurut keterangan warga, sebelum insiden tersebut, sejumlah kendaraan roda 2 sempat mengalami hal serupa, namun dapat diselamatkan. Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.